Di tengah tahapan penyelenggaraan Pilkada serentak 2020,
Muncul desakan untuk menunda pilkada akibat pandemi COVID-19.
Wacana penundaan disampaikan mulai dari Komnas HAM.
Hingga petisi tunda pilkada yang ditandatangani masyarakat.
Atau Netgrid, Hadar Nafis Gumai salah satunya.
Ia menilai peraturan KPU yang ada tak cukup kuat.
Untuk melarang atau meniadakan aktivitas yang melibatkan massa.
Dari kampanye hingga rapat umum.
Untuk itu, penundaan pilkada selama beberapa bulan diperlukan.
Agar aturan baik secara undang-undang ataupun perpu.
Untuk pelaksanaan pilkada dapat disesuaikan dengan kondisi pandemi COVID-19.
Dan kalau lihat angkanya memang kita dalam status yang masih sangat cukup mengerikan kan.
Baiknya kita tata dulu kembali gitu.
Bagaimana penerapan proses tahapan pilkada kita ini.
Kita stop, kemudian kita kaji betul.
Dan menurut saya perubahan yang dibutuhkan itu cukup mendasar.
Yaitu pilkada yang prosesnya tidak lagi mengumpulkan banyak orang secara langsung.
Namun usulan penundaan pilkada belum menjadi opsi.
Penyelenggara pilkada, yakni KPU.
Komisioner KPU Ilham Saputra menyatakan hingga kini belum ada perubahan.
Mengenai waktu penyelenggaraan pilkada.
Apalagi masih belum jelas kapan pandemi ini akan berakhir.
Sudah terlalu banyak energi yang kita keluarkan, ya.
Entah itu tenaga, anggaran, dan banyak hal lain.
Yang kemudian akan sia-sia atau akan bertambah kembali.
Jika penyelenggaraan pilkada ini ditunda.
Kemudian ketiga, kita tidak pernah tahu dulu kapan apa.
Pandemi COVID ini akan berakhir.
Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum Kementerian Dalam Negeri,
Bahtiar juga menolak penundaan dengan alasan administrasi.
Ia menyatakan opsi menunda Pilkada 2020 kedua kalinya.
Belum akan diambil sebab akan berimbas pada birokrasi pemerintahan.
Yang ikut tertunda.
Bahtiar menyebut justru momentum pilkada.
Adalah kesempatan bagi masyarakat untuk memilih kepala daerah.
Yang dapat memberikan solusi atas dampak ekonomi.
Yang terjadi akibat pandemi COVID-19.
Makanya pertama mau ditunda sampai kapan?
Satu, mau ditunda sampai kapan?
kalau pandemi ini berakhirnya dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Kepemimpinan kepala daerah definitif pada 210 daerah.
Dan itu kan berdampak pada sistem pengelolaan pemerintahan.
Jangan lupa negara kita ini adalah negara yang
Demokrasi dengan sistem desentralisasi.
Sebagian besar 50% kewenangan itu.
Terdistribusi ke provinsi dan kabupaten kota.
Kalau terjadi kekosongan pemerintahan yang definitif.
Itu pasti mengganggu jalannya pemerintahan.
Di tengah ketidakpastian pandemi COVID-19 yang masih melanda,
Pelaksanaan Pilkada 2020.
Menjadi dilema berbagai pihak.
Di satu sisi proses demokrasi harus tetap berjalan.
Untuk memilih kepala daerah yang sebentar lagi.
Akan selesai masa jabatannya.
Namun di sisi lain rendahnya kesadaran masyarakat.
Yang mengabaikan protokol kesehatan.
Dikhawatirkan dapat menjadikan pilkada.
Sebagai klaster baru penyebaran COVID-19.
Tika Beremau, Edwin Arman, Jakarta.